Ya, ini merupakan situasi terkini dari ruang sidang Gedung Mahkamah Konstitusi.
Jelang pembacaan putusan dugaan pelanggaran etik Hakim Konstitusi.
Salah satunya adalah Anwar Usman.
Nampak dipimpin langsung oleh Idewa Gede Palguna dan juga Ridwan Mansyur.
Ada tiga majelis hakim dari MKMK yang akan memimpin jalannya sidang putusan dugaan pelanggaran etik.
Hari ini dijadwalkan ada 5 laporan yang akan dibacakan putusannya.
Untuk 4 hakim yang berbeda, di antaranya Anwar Usman, Saldi Isra, Arief Hidayat, dan Wahiduddin Adams.
Menurut laporan dari tim liputan Kompas TV,
Rencananya dari 5 laporan ini akan dibacakan secara langsung dalam satu panel.
Sebelumnya, sejumlah pemohon juga telah memasuki ruang sidang.